Pedangdut Via Vallen Kamis siang memenuhi panggilan penyidik di Ditreskrimsus Kepolisian Daerah Jawa Timur.
Pelantun tembang Sayang ini menjalani pemeriksaan sebagai saksi kasus kosmetik ilegal.
Bermerek Derma Skincare atau DSC Beauty yang berhasil dibongkar polisi di Kediri, Jawa Timur.
Setelah melakukan pemeriksaan terhadap pedangdut Nella Kharisma, Kamis siang tim penyidik Ditreskrimsus Polda Jatim
Melakukan pemeriksaan terhadap pedangdut lainnya, Via Vallen.
Pelantun tembang Sayang ini datang ke Polda Jatim ditemani pihak manajemennya.
Tidak banyak kata yang disampaikan Fia ketika ditanya wartawan.
Dia hanya mengaku ke Polda Jatim langsung dari Jakarta.
Fia diperiksa dalam kasus kosmetik ilegal di SC Beauty karena mengiklankan produk kecantikan oplosan melalui Instagram.
Selain Fia, Nella Kharisma sudah diperiksa di Polda Jatim pada Selasa lalu, 18 Desember 2018.